Berdebar rasa di dada setiap kau tatap mataku. Ah, ya ya Mas, jangan ke situ dulu dong. Ya, kan ketahuan deh yang main bukan saya tapi Mas Tohpati.
Apa kabar Mas Tohpati? Baik. Sehat ya? Sehat, alhamdulillah. Nah sekarang mungkin Anda penasaran ya kenapa ada Mas Tohpati di Bisnis Anak Muda. Tapi ini bukan
Bisnisnya Mas Tohpati ya. Bukan. Kita akan bahas mengenai ini loh, merek yang dimiliki oleh seorang anak muda di
Mas. Tapi banyak banget yang pakai nih musisi ternama, salah satunya Mas Tohpati. Dan ini kabarnya nih.
Mas ya, omsetnya sudah ratusan juta rupiah. Seperti apa sebenarnya perjalanan dari Dimas ini sampai
Tangan Mas Tohpati dan juga para musisi ternama. Simak di Bisnis.
Bagi para musisi atau pehobi musik, menggunakan softcase atau yang sering disebut sebagai tas untuk alat musik ini dinilai lebih fleksibel, ringan, dan mampu melindungi alat musik ketika dibawa berpergian.
DBM adalah produk softcase alat musik yang dirintis oleh Dimas Bagus Maulana sejak April 2014 di Tanjung Priok, Jakarta.
Berlatar belakang sebagai seorang gitaris band dan melihat peluang masih sedikitnya produksi softcase dengan tampilan menarik inilah yang membuat Dimas banting setir terjun ke dunia usaha softcase alat musik yang dipasarkan via offline dan online.
Sejumlah musisi ternama tanah air tertarik menggunakan produknya.
Sebut saja Tohpati, Band NTRL, Dewa Budjana, Baim, dan lainnya.

ini gimana ceritanya bisa sampai ke tangan para artis ini
mungkin berawal banget tuh aku ada temen namanya agung

Namanya Ibrahim. Oh ya udah, aku buatin tuh buat pertama kali ampli gitar combo. Mas bisa nggak buat?
Gini, oh bisa mas, bisa-bisa aja karena emang sebenarnya sih nggak bisa, masih baru-baru banget itu. Ya, berarti pengusaha pertama adalah mengatakan iya. Iya, karena kalau usaha itu bilang nggak bisa, pantang banget. Bisa.
ini juga yang saya ingin kasih tau
Ini harus ada ukuran detailnya. Ya udah dikasih kamu.
Garis tuh panjang lebar kiri kanan. Ya udah aku lihat, akhirnya singkat cerita aku.
Jadiin tuh. Mas, bisa kirim nggak ke rumah? Rumahnya di mana? Di daerah Kelapa Gading. Oke. Oke, di Cakung katanya. Udah, aku ke sana naik motor tuh aku.

Itu juga aku nggak tahu kalau itu Baim, nggak tahu sama sekali. Aku taruh, udah.
Titip. Mas Baim transfer, Mas udah aku kirim ya, transfer Baim, oke transfer. Besoknya dikasih unjuk, Mas, oke pas nih, cashnya pas.
ini juga yang saya ingin kasih tau
Lihat di line-nya waktu itu. Aku lihat line, kok fotonya Baim ya? Mas Baim apa benar Mas Baim ya kan? Aku cross check dong, aku lihat lagi. Oh iya, terus nggak lama Mas Baim itu udah upload di Instagram. Produk DBM pula yang kemudian mengakrabkan pria kelahiran 29
April 1989 ini dengan para klien yang merupakan musisi ternama.
Ya kan bagus karena yang aku seneng kan pembuatnya ini si Dimas ini kan dia.
Main gitar juga. Jadi dia tahu masalah gitar, gitaris itu apa.
Dia tahu. Terus dia juga punya taste yang bagus. Kadang-kadang pembuat tas itu sekedar buat.
Bungkus aja gitu. Tapi dia nggak tahu estetikanya, artnya gitu, dia nggak tahu. Kita bisa diskusi.
Sama si Dimas, oh ini bagusnya ada ininya Mas, ini kantongnya di luar atau.
Ini harusnya flat aja, nggak ada kantongnya lebih bagus kayak gitu. Dia ngasih saran gitu. Kalau yang pernah-pernah ada sih, udah pokoknya bentuknya.
Kotak-kotakannya udah jadi gitu dan lama. Itu salah satunya produk dalam negeri yang pernah saya alami itu cukup.
Ya, pembuatannya makan waktu lama. Iya, itu yang membuat saya agak aduh gitu. Tapi kalau

Personil band NTRL yaitu Bagus, Eno, dan Coki ketika ditanya bagaimana awalnya mereka membayangkan sosok Dimas. Badannya gede, keker gitu, gimnastik banget. Udah, 3 meter, Hitam serem gitu. beratnya 500. Ternyata segini kecil. Kecil ya. Enggak sih, dari awal Dimas sudah ikut sih.
Sini waktu itu ke sini ya, ngukur-ngukur terus ya emang udah langsung ketemu sama Dimas dari awal. Ya, Datang ke sini. Produknya gimana Mas kalau Mas lihat? nggak mengecewakan sih. Produknya sih so far 4 tahun ini belum diapa-apain kan nih 4 tahun nih. Bagus banget sih gitu. Ya masih bagus.
Itu masih oke, coba saya peragakan ya. Ini.
So far sih selama ini kita nggak pernah ada keluhan apa-apa ya. Enggak sih, nggak.
Terus ya kalau untuk drum gitu gue ngerasa nyaman gitu.
Terus aman, praktis gitu buat dibawa-bawa.
Mempermudah kru kita juga sih ya. Yep.
Produk lokal yang dimiliki Dimas ini mendapat apresiasi dari grup band NTRL.
Brand lokal sekarang enak, kita nggak usah nyari brand import lagi ya.
Maksudnya brand lokal kualitasnya udah oke banget sih sekarang.
Memiliki produk yang kini cukup familiar di kalangan musisi bukan hal yang mudah diraih Dimas.
Banyak pengorbanan dan proses yang telah dijalani hingga berada di posisi saat ini.
Sebelum terjun ke produksi softcase,
Dimas mencoba peruntungan di usaha warung internet atau warnet dan penyewaan studio musik.
Namun kedua bisnis tersebut gulung tikar.
Selanjutnya, modal awal 39 juta rupiah untuk produksi softcase berasal dari penjualan gitarnya seharga 9 juta rupiah.
Dan 30 juta rupiah dari hasil jual peralatan studio.
Ketika menjalani ini, modal awalnya dari?
Pertama kali jual gitar Fender Stratocaster.
Sebagai seorang gitaris.
Ya, karena aku sebelum bisnis ini emang aku berbisnis juga.
Aku pertama bisnis warnet, terus aku punya studio, studio aku tutup, baru aku bisnis ini.
Pas aku bisnis ini aku lagi ngeband waktu itu.
Ngeband masuk berapa label, promo sana promo sini, akhirnya aku jenuh.
Udah deh aku balik ke bisnis lagi, aku coba fokus di bisnis, aku coba keluar dari band.
Jadi benar-benar tinggalin main gitar.
Ada 2 tahunan aku nggak main gitar.
Orang pasti menanyakan.
Apa yang menginspirasi dan ketika apa sih Dimas sampai bisa, oke, saya mau usaha ini?
Dibilang memulai usaha ini enggak.
Awalnya benar-benar lagi dulu kan masih ngeband ya, masih ngeband.
Banyak waktu kosong, pikiran kayaknya bisnis case itu lucu gitu.
Business case lucu, aku kepikiran udah deh coba deh buat, karena aku dulu punya showcase juga.
Showcase jadi ngomongnya kan.
Karena soft case itu bahasa orang awam lah.
Bicara soft case aja biar lebih enak.
Soft cash itu bahasa orang awam.
Aku punya case, aku bongkar aja deh, bongkar.
Oh, kayak gini.
Warnanya hitam atau coklat gitu ya?
Ya, dulu di motif juga ada, cuman nggak begitu banyak motif.
Aku coba bongkar, aku lihat, oh materialnya kayak gini, dengan sok taunya.
Ah, beli aja lah di Tanah Abang juga banyak bahan-bahannya.
Tukang jahit belakangan gitu.
Pas bongkar, pertama pasti kendala kan duit ya.
Akhirnya cari uang.
Bukan cari uang sih.
Jual, ada barang yang kesayangan akhirnya jual untuk modal, aku beli bahannya.
Aku cari tukang-tukang jahit dan nggak segampang itu sebenarnya.
Oh, lu buat case sekarang ya?
Ya udah, teman ya biasa kalau teman kan.
Ya udah ada tuh yang reject-reject banyak.
Makanya pertama kali tuh aku jualin yang rusak-rusak.
Kerja keras dan pantang menyerah.
Waktu 6 bulan bagi Dimas untuk belajar hingga mendapatkan model yang diinginkan. Waktu pertama kali case-nya jadi, dipasarin ke mana dulu?
Temen yang pasti sih.
Terus langsung tertarik nggak? Atau apa tanggapan teman waktu pertama kali lihat?
Pertama kali.
Oh, lu buat case sekarang ya?
Ya udah, teman ya biasa kalau teman kan.
Ya udah ada tuh yang reject-reject banyak.
Makanya pertama kali tuh aku jualin yang rusak-rusak. Oke.
Yang prototipe yang dulu lah, yang salah satu.
Harga waktu itu?
Seenaknya dia aja mau berapa.
mau lima puluh lima puluh seratus seratus seenggaknya gini
Aku dapat uang lagi untuk aku puterin lagi.
Karena emang dari awal itu ya itu cuman bahan dibuang-buang.
Ibaratnya buang-buang uang lah, bukan berarti buang-buang uang ya.
Lebih ke pembelajaran ya, sekolah.
Karena kan itu nggak ada nilainya harganya.
Belajar itu nggak ada patokan harus berapa gitu.
Berawal dari hasil produksi hanya 40 item per bulan,
Kini DBM rata-rata memproduksi
Soft case setiap bulannya.
Dengan omset di kisaran 100 juta rupiah.
Selain melakukan promosi ke teman-teman,
Dimas juga sempat menjual hasil produksinya lewat toko online.
Hingga kini ia telah memasok produknya ke gerai-gerai musik.
Yang ada di 10 daerah di Indonesia.
Salah satunya yaitu di gerai musik ternama.
Yang berada di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara ini.
Ada beberapa penilaian yang dilakukan pihak gerai.
Untuk menentukan produk layak dijual di gerai tersebut atau tidak.
Untuk DBM sendiri ini kan meluncurkan Gig Bag.
Untuk kickback sendiri kita mesti lihat mungkin dari harga ya.
Harga murah. Bahannya bludru pasti dalamnya.
Ketebalannya juga harus bagus untuk safety gitar juga kan.
Biar kena benturan atau apa.
Gitar itu safety ibaratnya.
Dan untuk bahan luarnya pastian juga.
Jangan terlalu keras juga.
Bahan luar untuk bahan.
Kalau di BM seperti ini kan.
Ini nggak keras, tapi dia lentur.
Tapi dalamnya itu lebih tebal.
Walaupun ini lentur, tapi tebal.
Jadi di samping safety juga.
Dan juga kalau nanti sewaktu-waktu.
Ketindih atau gimana.
Dia bisa balik lagi karena fleksibel.
Mulai banyaknya permintaan pasar.
Menjadi berkah sekaligus tantangan Dimas.
Untuk menjaga kualitas produk.
Yang paling penting itu ketika membuat gig bag.
Apa sih yang paling penting dan juga bahan-bahannya?
Pertama material ya, semua.
Semua produksi pasti material harus kita lihat.
Karena material itu berbeda-beda.
Kayak aku nih bahan.
Aku pakai bahan namanya 1800.
Nah, setiap toko itu di Tanah Abang banyak.
Semua Ciblangor, cuman kualitasnya berbeda-beda.
Terus kualitas busa di dalam foam.
Itu merek banyak, harga sama, kualitasnya berbeda-beda.
Kenapa aku tahu?
Karena dulu tuh aku proses perkembangannya ini.
Aku pakai merek busa ini, merek busa ini beda-beda.
Kok hasilnya beda-beda ya?
Enggak, tingkat kekerasannya.
Jadi ada busa yang tebel, cuman dipencet gini nggak lama langsung ngempes.
Ada juga tipis cuman kenceng.
Kalau bahasa Jawanya mentuk.
Masalah pasti ada karena kita belum masukin barang sendiri.
Kita masih ibaratnya numpang adalah salah satu distributor toko.
Kita beli di dia.
Cuman ya gitu, barangnya kadang-kadang habis.
Habis itu karena bahan yang dipakai seperti ini banyak orang pakai.
Ini bahan standar lah dalam dunia tas.
Koper itu udah bahan-bahan standar.
Karena di dia mungkin harganya lebih murah dan barangnya bagus.
Harga murah, bahan bagus lah.
Itu Indonesia banget loh tuh.
Selain material, proses pengerjaan softcase juga menjadi hal krusial.
Agar konsistensi produk tetap terjaga.
Para pegawai yang bekerja di sini biasanya sudah memiliki dasar sebagai penjahit tas.
pelajaranonya sedikit rusak tapi dayanya exatamente

Bisnisnya di bidang softcase yang mengutamakan kualitas bahan dan ketelitian dalam mengukur bentuk.
Dimas selalu menanamkan prinsip kerjasama kepada para pegawainya.
Jadi gimana caranya mengatur strategi ibaratnya. Strategi kerjain.
Karena kerjain misalnya ada gitar, ada bass, ada saxophone, itu tingkat kerjainnya berbeda.
Kalau dicampur-campur emang agak sulit, lebih enak gitar-gitar semua.
Cuman terkadang kita campur-campur, tapi kita lihat dulu kira-kira sanggup apa enggak nih.
Kalau dibuat jadwal seperti ini.
Biasanya aku berunding dulu sama mereka, ini minggu depan jadwalnya ini nih gimana.
Kalau jadwal lagi berantakan, yaudah ini jadwal kita berantakan, gimana nih benerinnya gitu.
Dimas juga sempat mengatakan bahwa untuk mencari pekerja itu susah-susah gampang. Ya.
Nah, kalau sekarang untuk menjaga mereka ini tetap betah untuk bekerja di DBM, apa yang dilakukan?
Sebenarnya sih masalah betah atau enggak, semua karyawan pasti intinya masalah gaji.
Kalau ke depannya sih, kalau aku sih nggak terlalu maksain.
Kalau emang mau terus di sini terus, kalau mau enggak ya silakan.
Yang penting kita baik-baik aja gitu.
Walaupun aku punya pengalaman dulu di awal-awal, aku sering apa ya bahasanya, disakiti lah ya, dikecewakan.
Aku udah percaya sama satu orang, aku dikecewakan, ya udah jadi pengalaman aja.
Karena semua usaha, semua orang pasti punya masalah.
Apalagi di bisnis.
Bisnis itu kita mempunyai berapa karyawan.
Dari semua karyawan itu kan sifatnya berbeda-beda.
Kita nggak bisa menyamakan.
Salah satu A kalau diomongin enak, si B di ngomongin kadang-kadang diem-diem.
Cuman hatinya enggak.
Kita harus mengambil posisi ibaratnya.
Salah satu pegawai DBM yang mengikuti langkah Dimas sejak merintis usahanya adalah Rian.
Sehari-hari, ia mengontrol.
Hasil produksi yang ia kerjakan bersama rekan-rekan.
Kalau tugasnya sih ya suruh ngontrol juga.
Ya suruh lihat kurangannya apa, terus ada yang salah apa gimana gitu kan.
Suruh lihat, suruh ngecek.
Terus misalnya kekurangan barangnya apa gitu kan.
Kalau Dimas sih orangnya baik sih.
Orangnya ramah ya kan.
Orangnya sama karyawan juga kayak seperti teman sendiri gitu kan.
Cuman kalau lagi saat kerja ya kayak teman sendiri gitu kan.
Sekarang sih alhamdulillah ya udah mencukupi sih.
Udah bisa mencukupi keluarga di rumah.
Aku suruh bantu ibu juga di rumah.
Alhamdulillah sangat membantu kalau sekarang.
Kalau awalnya ya merintis dulu ya kan.
Tapi alhamdulillah sekarang ya udah lumayan sih masalah penghasilan.
Meski telah memiliki pegawai, mayoritas pekerjaan memang masih dipegang sendiri oleh Dimas.
Mulai dari administrasi, promosi, hingga produksi.
Kalau aku sih lebih seneng sendiri ya.
Karena kalau usaha bareng-bareng aku takut terjadi masalah.
Makanya kayak aku DBM ini agak lambat perkembangan karena ya aku sendiri.
Yang untuk investor dan lain-lain pasti banyak yang mau ngasih modal.
Cuma berpikir coba deh kembangin kembangin dulu.
Karena aku pengen ngerasain gimana nih dengan segini uang bisa diputar nggak?
Bisa diputar nggak?
Aku pengen ngalamin grafik dulu.
Oh udah stabil, ah kurang baru.
Kayak pegawai, aku namanya Lia Sikon.
Kalau emang kita kurang, oke kita nambah lagi.
Kita lihat nih dalam segini kita mampu sekian.
Sekian toko mana yang kita masukin.
Kita benar-benar lihat statistiknya.
Kalau toko itu nggak stabil ya kita outin aja.
Kita cari tokoh-tokoh yang pasti aja.
Dimas masih mengerjakan sendiri.
Pembagian pengelolaan keuangan seperti apa?
Aku ngatur sendiri semuanya.
Dari admin aku ngatur, pengelolaan uang aku atur.
Untuk produksi.
mana untuk keperluan perusahaan
Untuk keperluan pribadi.
Lebih banyak pengeluaran untuk?
Untuk GBM sendiri pasti.
Tapi nggak ada kas ya aku.
Karena aku selalu puter-puter terus sih.
Ini duit ada.
Kita order mungkin 2 atau 3 minggu, paling lama sebulan.
Bulan kalau tokonya bandel baru bayar.
Kalau nggak diingetin.
Jadi duitnya mandek.
Jadi duitnya tidak diterima di awal?
Jadi kebanyakan toko juga.
Ada toko yang kasih sekarang seminggu langsung bayar.
Ada yang saya kasih sekarang per 2 minggu bayar.
Ada juga toko yang bandel.
Tunggu diingetin dulu.
Nah, untuk mengisi itu gimana tuh?
Aku duitnya aku comot-comot aja.
Jujur selama ini aku puter dari duit yang ada.
Coba pakai duit yang ada.
Sampai aku pengen pada titik.
Di 2018 ini aku lihat statistik nih.
Masih keteteran apa enggak.
Karena aku kemarin berpikir.
Aku namakan.
Karena di DBMK sendiri aku mencoba sistem.
Dulu tuh mereka tukang motong sendiri.
Masukin busa sendiri.
Jadi satu orang menyelesaikan satu sampai selesai.
Terus akhirnya aku pikir.
Wah, lama nih kayak gini.
Aku berpikir dulu juga.
Nambah tukang jahit itu malah lebih cepat.
Justru semakin riweh.
Sekarang ada yang motongin.
Mereka jahit sendiri-sendiri.
Mereka jahitnya ngetim.
Akhirnya aku mendapatkan ramuan.
Dengan segini aja.
Dengan kapasitas 3 orang di sini.
Minimal seminggu bisa
Kalau produksi semua.
Kalau dicampur sama customan.
Makanya yang paling susah tuh customize.
Break even point berarti tahun berapa nih?
Sebenarnya di dalam undang-undang.
modal itu berapa
Karena emang bisnis case seperti ini.
Karena modalnya gede.
Modalnya gede, untungnya tipis.
Dukungan keluarga menjadi semangat tersendiri.
Bagi suami dari Wahdania ini.
Sejak menikah pada 6 Mei 2017.
Dimas berencana mengajak sang istri.
Juga ikut terjun.
Dalam bisnis yang sudah hampir 4 tahun.
Sekarang kan aku di BM itu.
Kayak admin masih aku yang pegang.
Masih belum bisa percaya sama orang.
Karena admin kembali lagi ke masalah brand.
Takutnya kalau aku hire orang.
Dianya ada masalah keluarga atau apa.
Karena brandku sendiri.
Jadi aku masih pegang.
Tapi emang sekarang mungkin aku lagi.
Tapi istriku yang aku ajarin.
Untuk jadi admin.
Berwirausaha memang sudah menjadi impian Dimas.
Dukungan pun terus mengalir.
Dari sang ibu.
Awalnya memang saya pertanyakan.
Ya, sebagai orang tua.
Kebanyakan pada umumnya seusia dia kan.
Cuman memang dari awal dia.
Kemukakan ke saya.
Dengan teman-temannya kan banyak contoh.
Ya, dengan cerita begini, begini, begini.
Kayaknya enggak deh.
Mau buka usaha.
Jadi ya itulah awal mulanya.
Terus Ibu terus mendukung ya.
Dia sudah geluti.
Yang terakhir ya.
Di DBM ini.
Tekad untuk terus belajar.
Menjadikan Dimas kini telah memiliki usaha sendiri.
Omset yang besar.
Dan memiliki jalinan pertemanan.
Dengan para musisi papan atas.
Hal yang ia mulai dengan.
Dan menjadi atensi yang besar.
Dengan kualitas produk.
Yang dimilikinya saat ini.
Jadi fokus Dimas sekarang apa?
Kalau dari DBM sendiri.
Untuk mass product yang harga standar 500-an.
Kita udah mulai stabil di toko.
Mungkin di tahun 2019.
Kita akan ngeluarin DBM yang tipe premium.
Mei 2018 ini kita lagi proses sih.
Ke berapa pabrik.
Karena harus ada.
karena harus ada
karena harus ada
karena harus ada
Toko-toko biasa.
Aku harus kerja sama pabrik.
Aku cari pabrik yang harganya masih bisa.
Aku buat prototipe 2018.
Berapa musisi yang kau kenal.
Yang sering berpergian.
Gitarnya aman nggak?
Taruh di bagasi dan lain-lain.

mereka yang masih muda
ya mungkin masih takut takut

atau seperti apa

tapi intinya cuma satu
mau dulu gak usaha
mau dulu gak
panjangan itu pasti nyerah
Penting dimiliki.